Kita lewat pintu belakang.
Udahlah, gue tuh malas ketemu sama wartawan.
Ada yang pengen gue omongin, ada berita.
Andi, jangan-jangan penting.
Haris mana
Ya?
aduh aku mau ke rumah
Ri, gimana? Kamu suka sama gaunnya?
Gaun yang aku beliin buat kamu.
Gimana, kamu suka gak?
Itu aku belinya online loh.
Dan aku yakin banget gaun itu cocok untuk kamu.
Ini ada titipan paket buat Non Riri.
Bagus banget dressnya.
Tapi ini dari siapa ya?
Jangan-jangan ini dari Haris.
jadi baju ini dari andi
bukan dari haris
tapi ini dari andi
Jadi.
Baju ini.
bukan dari andi
Andi.
bukan dari andi
Dari Haris.
bukan dari andi
bukan dari andi
bukan dari haris
bukan dari haris
Tapi masih begitu perhatian sama aku.
Kita udahan dulu ya teleponnya.
Ntar lagi mama pasti datang ke sini.
Haris pergi acara sama Riri.
Baik, Tante, baik.
Kamu udah semakin deket kan sama Haris?
Kayaknya Haris nggak mungkin mau sama aku deh.
Karena ada perempuan lain yang lebih baik daripada aku.
Ada perempuan lain gimana?
Tante, aku pulang dulu ya.
Ada urusan di rumah soalnya.
Masa sih Haris ada perempuan lain?
Aku harus cari tahu.
Dasar perempuan gak bener.
Tapi Haris juga keterlaluan.
Masa dia malah deket sama perempuan itu?
Apa maksud kamu pamer-pamer kemesraan sama Riri?
Gak usah ngelak.
Mama udah lihat foto kamu pergi ke acara, kan?
Jadi selama Mama sama Andi di Amerika,
Kamu pacaran sama Riri?
Mas Haris pacaran sama Riri?
Mama kan udah bilang sama kamu.
Riri itu perempuan gak benar.
Awalnya dia deketin kamu.
begitu kamu pergi dia ngecewakan kamu
dia deketin haris
Yang jujur, Mas.
Karin itu tiba-tiba datang lagi dalam kehidupan gue.
Jadi gue minta tolong sama Riri.
Dia pura-pura untuk jadi pacar gue.
Itu aja kok, nggak lebih.
Lagian gak mungkin lah gue melakukan hal yang dituduhkan sama mama ke gue.
Gue percaya kok sama lo.
Riri itu orang baik.
Mama jangan berprasangka yang enggak-enggak sama dia.
Kamu nih gimana sih?

Sama Riri.
aku gak sebanding lah sama riri

Aku gak akan bisa mendapatkan cinta kamu.
Tapi aku juga gak tahu gimana caranya.
Untuk menghentikan cinta ini dari hati aku.
Okay, so we're gonna take you to the lab to check.
Your condition. If everything is good, we're gonna do the surgery.
Surgery as soon as possible.
Okay, ma'am. Thank you. You're welcome.
Pasti Andi diam-diam ambil HP ini.
Buat teleponan sama perempuan itu.
selagi dia mendekat
Dia mendekati Haris.
Dia tetap aja ngasih harapan sama Andi.
Dasar perempuan gak bener.
Lewat pintu belakang?
Udahlah, gue tuh malas ketemu sama wartawan.
Ada yang pengen gue omongin.
Andi, jangan-jangan penting.
ntar udah bukanya